Upah minimum provinsi 2018 diumumkan serentak pada 1 November 2017.
Dalam surat Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dakhiri dinyatakan.
Gubernur wajib menetapkan UMP 2018 dan ditetapkan serentak pada 1 November 2017.
Adapun upah minimum kabupaten kota ditetapkan paling lambat 21 November 2017.
Nantinya UMP dan UMK yang telah ditetapkan gubernur akan berlaku terhitung 1 Januari 2000.